Itu kok pakai daun di belakang kok goyang-goyang ya? Wah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sobri.
Itu sob, tanda-tanda Lailatul Qadarnya udah tiba. Sama kan apa kata Padi? Pohonnya itu.
Supaya merunduk. Iya kan? Lah, mana ada pohonnya merunduk? Bukannya merunduk, tapi malah goyang-goyang.
Tahu nggak? Nggak sama kayak yang dibilang Pade. Iya ya. Enggak, kalian tuh tenang aja. Emang gini caranya.
Buat dapetin malam Lailatul Qadar. Biar cuma kita doang yang lihat, ya enggak? Iya sih, benar juga, benar juga. Ya udah deh.
Hai ya, kita mau cari si Sobri ke mana lagi nih? Kalau begini sih malah si Sobrinya nggak ketemu.
Tapi kita orangnya hilang. Aku yakin kok pasti Trio Bemo ada di sekitar sini. Ah. Sun percaya aja.
Haikal Sun. Eh, kebetulan tuh ada bapak-bapak. Gimana kalau kita nanya aja ya? Apa tenan tuh? Assalamualaikum, Pak.
Waalaikumsalam. Bapak ngeliat tiga orang anak gak, Pak? Dia tuh tingginya sekitar kita.
Dia pakai baju koko dan dia itu pakai peci yang sama kayak mereka berdua, tapi nggak kayak saya.
Kaki saya. Bapak ngeliat nggak tadi? Yang anak-anak pakai baju koko, kayaknya ada di lapangan tuh.
Oh iya Pak, makasih ya Pak atas infonya Pak.
Matur nuwun. Maksudnya makasih. Sama-sama. Mari, mari. Iya, ya. Hati-hati, Pak. Bener kan? Trio Bemo ada di sekitar sini.
Ayo kita keluar sekarang. Tuh, bikin ulah aja sih terus Bemo.
Kamu tuh tungguin aja deh sebentar. Paling juga ntar lagi lewat kok itu Lailatul Qadarnya, tungguin aja.
Ceslia lagi mau ngeliat. Oh, lagi.
Alhamdulillah.
Apinya udah mati udah.
Ucap syukur alhamdulillah, Neng. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah.
Masih ngelindungin anak-anak hamba.
Neng, Neng, ya Allah.
Jangan pada main api.
Api kecil mau jadi temen.
Entar kan kalau api udah gede jadi lawang.
Bukan gitu loh maksudnya.
Tapi api unggunnya jadi mati.

Itu.

Kok jadi bingung dah.
Ya Allah, ini ada apaan sih, Positi?
Jadi berigi, Ustazah.
Iya itu maksudnya.
Nih Ustazah, kan saya tadi lagi lewat.
Tuh anak-anak teriak api api.
Ya Allah, Ustazah, pas saya lihat itu api.
Ada di karpet.
Saya kan ngeri kena anak-anak.
Udah gitu api yang ada di depan gede banget, Ustaz.
Seember saya siram.
Eh, bukannya pada girang, pada nang-nang.
Kan udah aku kasih tahu Ustazah, mereka itu pasti buat onar, Ustazah.
Kulaporkan kepada Ustazah Nurul.
Ih, gimana sih?
Siapa yang buat onar?
Lia itu cuma bikin api unggun doang.
Ustazah nggak ngerti deh ini kenapa.
Ada tenda, karpet.
Api unggun, serokan.
Terus ini cemilan apa sih?
Amalia coba jelasin ke Ustazah.
Aduh, Ustazah, jadi gini loh.
Udah nyiapin api unggun.
Udah nyiapin makanan.
Udah nyiapin tenda.
Itu buat ngeliat malam.
Lailatul Qadar.
Nah, waktu Lailatul Qadarnya lewat.
Bisa melihat Lailatul Qadar.
Iya, Ustazah, bisa nggak?
Gini loh anak-anak, dengerin ustazah ya.
Malam Lailatul Qadar itu.
Nggak bisa dilihat langsung gitu aja.
Nggak kayak kita ngeliat malam bulan purnama.
Mau dapat Lailatul Qadar.
Kalian itu harusnya banyak-banyak.
Ibadah. Nah, ibadahnya itu.
Ada waktu khususnya.
Yaitu 10 hari terakhir Ramadan.
Terutama di hari-hari yang ganjil.
Iktikaf di masjid.
Bukan malah gelar tenda kayak gini.
Api unggun kayak gini. Fahim tuh?
Lailatul Qadar mau diseser.
Udah kayak pala beton.
Salah ya, Ustazah?
Salah. Kok kita yang
Kok kita yang salah? Kita lah.
Kita bertiga, Ustazah.
Iya, kalian salah.
Tapi ya udah, mendingan sekarang.
Kita rapihin semuanya, terus kita
Iktikaf di masjid sama-sama ya.
Tiga anak soleh juga.
Iya dong, kan harus tolong menolong.
Karpetnya.
Kita ngeliat apa?
Loh.
Itu kok.

Itu pasti kena angin.
Tuh kan, bener kan?
Oh iya. Betul juga.
Benar apa kata bapak tadi?

Yaudah, gimana langsung kita laporin aja ke Ustadz Musa?
Ismail, itu namanya lelet.
Kerjain mereka biar mereka kapok.
Gak keluar pesantren lagi.
Lo orang ada kapoknya kak? Ngajarin.
Udah, ikutin aja udah. Diem aja udah.
Kok nggak muncul-muncul ya?
Dari tadi kok biasa aja.
Gak ada perubahan langitnya.
Tahu, nggak kayak apa yang dibilang Pade.
Ini bukannya dapetin Lailatul Qadar.
Malah kita dapetin bentol-bentol.
Itu benar-benar sungguh gatel.
Banyak nyamuk lagi di sini.
Ah, nyesel aku ikut ke sini, sob.
Kalian lupa apa?
Tadi kan kita udah beli lotion anti nyamuk.
Di warung Lilis.
Ini pakai deh.
Daun di belakang kok goyang-goyang ya?
Tanda-tanda Lailatul Qadarnya udah tiba.
Sama kan apa kata Pakde?
Pohonnya itu pengen merunduk.
Mana ada pohonnya berundak.
Bukannya merunduk, tapi malah goyang-goyang, tau nggak?
Gak sama kayak yang dibilang Pade.
Udah, mending kita lihat ke atas lagi.
Mendingan kita pulang aja deh, sob.
Semakin merinding Lukman ini.
Itu namanya sungguh ngeri.
Jadi laki-laki, jadi cowok itu penakut banget sih.
Kayak aku dong.
Emang kamu berani, sob?
Enggak. Makanya aku ajak kalian bertiga.
Bye.
Bener-bener nih anak santriwan nih.
Gak Trio Bemo, Haikal, Asun, Mail.
Semuanya ngerjain saya nih malam ini nih.
Ah, PR banget sih.
Harusnya kan bisa diisi sama.
Sholat berjamaah di masjid.
Tadarus dan lain sebagainya.
Ini malah nyari nyariin begini nih.
Pas kalau ketemu.
Aduh, aduh, aduh.
Bukain gerbangnya, Pak Srikiti.
Pasrikiti, kita itu tau nggak dikejar hantu.
Pasrikiti, bukain gerbangnya, Pasrikiti.
Keburu hantunya kasih ini Pak Srikiti.
Ini mana sungguh.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Pasrikiti.
Alhamdulillah ya Allah.
Aduh, lama banget sih Pak Srikiti.
Cuma buka gerbang doang lama banget.
Lama-lama bagaimana? Saya juga lagi.
Takutan juga kita dikejar setan. Iya.
Hei, bocah, heh, pakai ninggalin lagi.
Eh, bocah. Ya ampun.
Mau nyusul trio bemo.
Asun sama Mail dulu ya?
Sana sini, sana sini.
Kok ada yang nyolek nih?
Nengok nggak ya?
Tapi ragu-ragu. Kalau nggak nengok penasaran.
Jongkok aja deh.